Dan anak terlantar dipelihara negara, Komisi Pemenangan Pemilu Legislatif dan Pemilu Presiden, dan tahapan-tahapan strategis Pak Ganjar Pranowo. Kayak ngapain saya ketemu presiden? Loh, itu yang harus bisa dibedakan dong. Saya ini orang taat aturan. Nah, kalau ditanya laporan mungkin aja Pak Jokowi kan yang dipilih ibu. Loh, iyalah. Ya buat apa kami melakukan ganjalan-ganjalan? Karena rakyat sendiri kan sudah menceritakan kinerjanya.
Sumur resapan yang tidak membawa daya manfaat, apa yang dilakukan oleh Presiden Jokowi yang begitu baik di Jakarta tidak dilanjutkan.
Rumah untuk penggemblengan anak-anak agar punya suatu semangat berkemajuan.
Pelebaran sungai, mencegah banjir, itu kan tidak dilakukan.
Sehingga ketika sosok itu tidak memiliki banyak prestasi, ya kemudian menciptakan sepertinya ada hambatan dari luar.
PDI Perjuangan tidak pernah menghambat karena kami belajar dari sejarah.
Kurang apa Ibu Megawati Soekarno Putri dihambat kepemimpinannya melalui kongres luar biasa, melalui serangan kantor PDI Perjuangan di Jalan Diponegoro.
Ketika pemimpin itu bergerak dengan keyakinan mengakar pada rakyat, seluruh hambatan tidak pernah mampu menggulung keyakinan dalam diri seorang pemimpin.
Itu pelajaran terbaik dan itulah yang dimiliki oleh Bung Karno, Ibu Mega, Presiden Jokowi, dan Pak Ganjar Pranowo.